Tante Sarah kok kayaknya tegang banget ya?
Harusnya kan dia santai.
Roy sama Andin itu mereka putus.
Karena Roy selingkuh.
Setelah Andin diselingkuhi.
Andin masih mau dekat dengan Roy.
Dan setahu saya posisinya Andin sudah punya suami.
Kiki kerja sama saya sudah lama.
Itu banyak tahu tentang rahasia saya.
Saya nggak mungkin pecat Kiki.
Apa pun itu cerita sama saya.
Apalagi menyangkut tentang saya, Andin, dan keluarga saya.
Jangan pernah sembunyikan lagi sama saya.
Ya udah kalau gitu saya.
Mau balik lagi ke kantor ya, Pak.
Aku kan naik taksi.
Dia itu orangnya bisa bikin orang itu terpojok.
Jadi mama jangan sampai kepancing ya, Ma.

Ibu Sarah ya?
Ya udah, Mama duluan ya, sayang.
Gue masih bingung.
Permisi, sama Mbak Elsa bukan?
Oh iya, Mbak Elsa, silakan masuk.
Kenapa lokasinya bisa deketan begini ya?
Gimana kalau sampai papa ngeliat aku ada di sini?
Atau Papa ngeliat Erlangga?
Kenapa bisa begini sih?
Papa kan pasti di sana sibuk.
Papa pasti ketemu banyak tamu di sana.
Jadi papa nggak mungkin ngeliat aku ada di sini.
Kenalin, ini temen aku namanya Angga.
Oh iya, tante mau pesan apa? Makan, minum mungkin?
Tante Sarah kok kayaknya tegang banget ya?
Harusnya kan dia santai.
Tante maaf ya aku jadi nyuruh tante ke sini.
Sebenarnya ada yang mau kita tanyain sama Tante.
Pada saat kejadian kematian Roy itu.
Apa Andin masih sering berhubungan dengan Roy?
Tante kurang tahu pasti sih.
Cuma kalau dilihat dari backgroundnya kan memang dulunya mereka pernah berpacaran.
Tapi sebelumnya saya minta maaf nih, Tante.
Roy sama Andin itu mereka putus karena Roy selingkuh.
Setelah Andin diselingkuhi.
Andin masih mau deket dengan Roy.
Dan setahu saya posisinya Andin sudah punya suami.

Sama Andin pernah nikah.
Andin sama Elsa kan kakak adik.
Kok bisa sih?
Jadi Nino dulunya itu menikahi Andin.
Terus sekarang jadi suaminya Elsa.
Nah, sekarang saya tuh benar-benar penasaran, Tante.
Seberapa dekat sih Elsa sama Andin tuh dulu?
Memang mereka nggak terlalu dekat.
Sebenarnya mereka saling sayang kok.
Jadi agak rumit ya, Tante, ya.
Posisinya tuh dulu ketika Nino cerai dengan Andin.
Elsa nikah dengan Nino.
Mantan suaminya Andin.
selamat ya pak
Selamat ya, Pak.
Lumayan ya. Ya.
Selamat, Pak Surya.
Semoga kafenya sukses dan berkembang ya.
Terima kasih, terima kasih.
Kopinya enak dan mantap.
kopinya enak dan mantap
terima kasih mas
Dan saya juga sangat suka dengan tempat ini.

Bentar ya.
sampai lagi ntar ya
Pak Thomas, saya ke toilet dulu ya.
Ya, tadi saya udah nahan 1 jam.
Silakan Pak Surya.
Ngantri banget lagi.
Ini ngantri banget ya?
Ini antriannya panjang banget, Pak.

Kalau Bapak mau, di sebelah kafe ini ada kafe juga, Pak.
Bapak bisa menggunakan toiletnya, Pak.
Namanya.
namanya makau cafe pak

Agak sedikit membingungkan.
Andin masuk penjara.
Kondisi Nino pada saat itu.
Pada saat itulah.
Cukup banyak memberikan.
Perhatian kepada Nino.
Sebenarnya memang bukan hal yang aneh.
Nino menikah dengan Andin.
nino sudah berubah
Nino sudah pernah dekat sama Elsa.
Hal yang sulit bagi mereka untuk bisa kembali dekat.
akhirnya setahun kemudian
mereka memutuskan untuk menikah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
nino sudah pernah berubah
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.
nino sudah pernah berubah